Bagus kan gua? Bubi ganteng kan, Mah? Iya dong, anaknya siapa dulu? Anak mama.
Din, lu ngapa cemberut? Kagak. Kagak pagi mana? Nah ini cemberut.
Tahu papa gimana toh? Ya, papa.
Iya, emang pantes lu ya jadi mantu gua.
Mah, papa mana sih? Gak tahu tuh, lama banget.
Gak usah, Laras.
Saya bisa sendiri kok.
Gak apa-apa, Kak Cimot.
Beneran, gak usah.
Beneran gak apa-apa.
Masa Kak Cimot dorong sendiri?
Saya nggak tahu kalau bensinnya tinggal sedikit.
Emangnya tadi nggak tanya dulu ya?
Udah sono ganti baju.
Ndin kagak ikut deh, Be.
Piye toh, Pak?
Bajunya nggak ada yang bagus.
Gak usah pakai ganti baju bagus.
Ini juga udah bagus.
Ya udah lo cari sono yang lain.
Pinjem kayak sama siapa?
Pinjam sama siapa?
Terus ke mana orangnya?
Tutup kayaknya, lagi juga udah habis bensinnya.
Nggak sekalian ke pom bensin aja?
Lumayan jauh dari sini.
Tadinya mau beli bensin eceran dulu.
Baru ke pom bensin.
Habis bensinnya, Bang.
Gak usah, Bang.
Bang Ojak anterin Laras aja.
Gak usah, Bang.
Saya mau temenin Kak Cimot aja.
Biar saya nyari bensin sendiri aja.
Kamu pulang dianterin Bang Ojak ya.
Ya udah, saya duluan ya ke Cimot.
Udah kagak usah pakai baju bagus.
Ini juga udah bagus.
Gua udah dandan rapi begini lo.
Awas kalau kagak jadi foto.
Sekarang lo telepon dah si Ojak.
Suruh tiga orang tukang ojek kemari.
Berarti naik motor dong.
Kenapa nggak naik taksi aja, Be?
Kalau lu mau naik taksi ntar aja pulangnya.
Ngerti kagak lu semua?
Tukang ojeknya kan cuma 3 orang.
Ya udah, ntar lu tunggu aja sebentar.
Gue suruh si Ojak bolak balik.
Halo, Jak.

Udah mainnya gas.
Belum kok, udah pulang.
Nggak ada teman.
Main sama om aja ya.
Ya main bola dong.
Udah, gak usah.
Bagas, mending kamu masuk ke dalam terus mandi.
Di belakang lagi didorong.
Yaudah gue susulin.
Eh, tahu, tahu.
Lo ke rumah Babe kita.
Dia minta diantar.
Yaudah gue ke sono.
Ntar kalau udah ada bensinnya.
iya gue tau bawel
Ya udah, Abang sekarang ke sana ya.
Kalau nggak ketemu seharian aja.
Kangen dia sama gua.
Nah, terus itu ngapain?
Nunggu apa lagi?
Ya udah pergi sana.
Iya, gue berangkat dulu ya.
Bensinnya habis nih.
Emangnya gue tahu kalau bensinnya mau habis.
Emangnya Mas Pur tahu kalau bensin mau habis?
Ya tau lah.
Mas Pur, ini bensinnya masih apa enggak?
Lagian lu katanya cuma muter-muter sini doang.
Nggak taunya jalan sama Laras.
Buat siapa, Pur?
Tapi jangan lupa diganti.
Ya iya tuh pakai uang saya.
Harus dibalikin ah.
Eneng Tini.
Lama nungguin ya?
Tini juga baru keluar.
Pengen ada yang nungguin ya?
Kan kemarin gak jadi buka bareng abang.
Jadi abang Tini bikinin makanan buat buka puasa.
Tini masuk dulu ya.
Gak enak sama Bu Sarah.
ntar abang telepon ya
Iya.
tidak ada yang nungguin
tidak ada yang nungguin
tidak ada yang nungguin
tidak ada yang nungguin
Kamu mah motor dicuci jarang.
Diisi bensin juga jarang.
Bukan gue yang ngabisin.
Buat nganterin Laras.
Habis ini kita suruh ke rumah Babe.
Suruh nganterin ke tukang foto.
Mas Pur, anterin gue dulu dong ke pangkalan.
Tadi ada yang beli majalah fashion.
Uang majalah, Kang.
Aja lah, Kang.
Udah jangan cemberut aja lu.
Udah pada datang nih.
Ini.
Datang.
Juga.
Rapi banget, Babe.
Mau ngelamar kerja?
Weh, Mas Pur.
Ngapain lo ketawa-tawa?
Sampai dah, Pak. Sampai.
Ini saya bayar, Pak. Ya.
Makasih, Pak.
Ya, sama-sama. Aduh. Hehehe. Ih, deh.
Bagus kan gua?
Bobi ganteng kan, Mah?
Anaknya siapa dulu?
Lu ngapa cemberut?